Ya Allah, lindungilah kami ya Allah.
Amin ya robbal alamin.
Pak, sabar, Pak. Tolong jangan main hakim sendiri, Pak.
Ini murid saya. Ada apa ini sebenarnya?
Bapak ini siapa sih?
Jangan-jangan Bapak ya yang nyuruh mereka nyolong?
Perhatian ditujukan untuk seluruh.
Santriwan dan santriwati.
Bahwa pada hari ini.
Jangan senang dulu.
Seluruh santriwan dan santriwati.
Untuk mengikuti kegiatan.
Kerja bakti bersama.
Jadi sekarang juga.
Diharapkan untuk langsung.
Berkumpul di lapangan.
Dan dalam tempo waktu yang sesingkat singkatnya.
Tertanda Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo, berarti sekarang siap-siap semuanya ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk para santriwan dan santriwati.
Hari ini kita akan.
untuk membuat perjalanan ke tempat yang baik
Untuk kerja bakti membersihkan lingkungan ya.
Jadi Ustadz berharap.
Kalian semua bisa menjaga sikap kalian.
Selalu bersikap sopan dan santun.
Dan jangan sampai.
Membuat nama pesantren kita ini menjadi jelek.
Dan khusus untuk santriwati.
Kalian semua di pesantren aja.
Kalian bantuin Ustazah Nurul dan Pak D.
Ayo semangat untuk bersihkan lingkungan.
dan jangan lupa
Jangan sampai ada sampah yang tersisa sekecil apa pun ya.
Karena kebersihan sebagian dari.
Dan perlu dijelaskan di sini juga.
Bahwa kegiatan ini adalah.
Salah satu dari tadabur alam.
Silakan Ustadz Ridwan.
Pimpin ke sana.
Haikal, Dodot.
Gimana keadaan Asun?
Tadi sih batuk-batuk, Pak.
Ya udah, Asun biarin aja istirahat dulu ya.
Sekarang yang lain semua ikut ustadz ya.
Santriwati, silakan kalian ikuti Ustazah Nurul ya.
Kita nggak bawa peralatan buat bersih bersih lagi.
Kita kan pekerja bakti nih.
Iya, terus gimana mau kerja baktinya?
Aku juga nggak tahu.
Kalian mau bantu kerja bakti?
Nggak bawa alat-alat?
Kamu ambil aja alat alat itu di rumah bapak.
Rumah bapak, kamu tinggal lurus saja.
Satu, dua, nah nomor 3 itu.
Itu yang sebelah kanan, ya.
Ya, ya udah sekarang.
Ya. Ayo.
Pagernya digembok.
Gimana mau masuk?
Bener kali ini rumahnya.
Benar, soalnya aku yakin banget.
Di rumahnya itu ada sapu.
Sama perabotan yang lain.
Tapi kok dikunci sih?
Ah, aku punya ide.
Gimana kalau kita panjatin pagernya?
Kayak lomba panjat pinang gitu.
bocok pada ngapain ya
Lu ya?
Bagaimana Pak RT?
Semuanya aman, lancar, dan terkendali kan?
Semuanya aman terkendali, Ustadz.
Santriwan dan santriwati pondok pesantren Kunanta itu anaknya baik dan soleh dan soleh.
Ya, mereka senang dengan kesejukan, kebersihan lingkungan.
Dan satu hal yang paling saya suka dari anak anak didik saya.
Mereka itu tidak suka membuat konten.
Kebakaran.
Wah, lo ngapain nyiram gue?
Bocah.
Senangnya itu ya gini.
Bekerja sama, bekerja bakti, bergotong royong.
Itu yang membuat saya terenyuh begitu.
Itulah harapan untuk generasi muda kita yang akan datang, Ustaz.
Betul, betul, Pak RT.
Ada apa, Bu?
Nggak ada apa-apa, Nak.
Ibu aja kurang hati-hati.
Raffi, tolong ibu ambilin kain pel sama sapu di depan ya.
Kenapa perasaanku gak enak?
Semoga tidak ada apa-apa dengan Haikal.
Pak RT.
Bahwa amarah itu hasutan.
Alah, berisik lo. Anak kecil lo so alim lo. Ajar aja yuk. Ajar. Ya Allah, kesian Ustaz Ridwan kena pukul.
Ya Allah, lindungilah kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin.
Pak, sabar Pak. Tolong jangan main hakim sendiri Pak. Ini murid saya. Ada apa ini sebenarnya?
Bapak ini siapa sih?
Jangan-jangan Bapak ya yang nyuruh mereka nyolong?
Pak, Bapak sabar, dengerin dulu penjelasan saya.
Saya ini adalah guru pengajar mereka, Pak.
Mereka ini adalah santri-santri saya, ya.
Tolong Bapak jangan main hakim sendiri, Pak.
Ada apa ini sebenarnya?
Tadi saya disuruh Pak RT, Pak Ustadz, ambil peralatan buat kerja bakti.
Tapi pagarnya digembok, makanya kita manjat.
Alah, ngeles aja lu kayak bajai ya.
Sabar dulu, Pak.
Gimana kalau kita langsung aja tanya ke Pak RT-nya, Pak?
Biar jelas, apakah santri saya ini benar.
Alah, mentang-mentang anak didik dibela.
Jangan-jangan ya anak pura-pura.
Sabar dulu, Pak.
Om mau tanya.
Ayah kamu ada di dalam nggak?
Nggak ada, Om.
Lagi kerja di luar kota.
Dek, jangan belajar bohong sama Om, ya.
Pasti kamu diajari sama ayah kamu berbohong ya?
Ayah kamu bersembunyi di dalam kan?
Enggak kok, Om.
Bapak-bapak ini siapa ya?
Jadi begini, Bu.
Kita datang kemari.
Ingin mencari suami ibu.
Tapi suami saya sedang kerja di luar kota.
Ibu pasti bersekongkol kan sama suami ibu?
Makanya ibu pindah ke rumah ini.
Untuk lari dari tanggung jawab.
Suami ibu punya sangkutan hutang sama kita.
Suami saya memang lagi kerja di luar kota.
Itu alasan gak masuk akal buat kami.
Bray, geledah rumah ini.
Pak, Bapak nggak bisa gitu dong, Pak.
Pak, Bapak nggak bisa main masuk rumah orang sembarangan.
Ibu jangan teriak-teriak.